Besarnya pasar penumpang pesawat dari Indonesia membuat Sri Lanka Airlines tertarik ikut mencicipinya.
Maskapai flag carrier Sri Lanka itu membuka rute Bandara Soekarno-Hatta ke Kolombo mulai hari Minggu.
Sri Lanka Airlines menyediakan penerbangan langsung dari Jakarta ke Kolombo sebanyak 4 kali seminggu.
Rute baru ini membidik penumpang asal Indonesia yang hendak ke negara Timur Tengah serta negara Asia Selatan seperti India dan Maladewa.
Maskapai ini juga mengincar pasar tujuan Eropa lewat jaringan One World dengan transit di Kolombo.
Penerbangan perdana rute baru maskapai ini dihadiri Duta Besar Sri Lanka untuk Indonesia yang optimistis langkah ini bisa meningkatkan potensi pariwisata dan ekonomi kedua negara.